Polda Metro Jaya bekerjasama dengan pihak swasta Minggu pagi menggelar vaksinasi massal.
Di Jakarta International Expo, Jakarta Pusat. Vaksinasi ditargetkan untuk 10.500 peserta.
Yang merupakan masyarakat umum dan sejumlah pekerja di perusahaan mitra penyelenggara.
Vaksinasi digelar mulai pukul 8 pagi hingga 6 sore. Seluruh proses pendaftaran dilakukan.
Secara online. Peserta mengaku tidak ada kendala selama proses verifikasi data hingga penerimaan.
Vaksin. Bagus sih, Kak, bagus, jadi kayak nggak antri-antri, kayak numpuk gitu, udah teratur, tertib.
Cukup mudah ya buat saya ya, cukup praktis juga karena dari proses pertama kita.
Daftar sampai dengan selesai sekarang itu cepat gitu.
saya sih nggak ada masalah ya kalau menurut saya sih nggak ada masalah ya kalau menurut saya sih nggak ada masalah

Vaksinasi ini digelar Polda Metro Jaya dalam rangka mendukung upaya pemerintah untuk mempercepat
Vaksinasi bagi masyarakat. Polda Metro Jaya akan menggelar vaksinasi di 8 titik bagi
Masyarakat umum di Jakarta dan sekitarnya. Segera datang, kemudian tidak perlu khawatir.
Karena pasti kebagian stok dosis vaksin kita.
Mencukupi untuk masyarakat. Ini bagian daripada ikhtiar untuk mewujudkan Jakarta sehat. Target.
Bapak Presiden yang diperintahkan kepada Bapak Gubernur dan kami semua agar 7,5.
Warga DKI segera dapat divaksinasi sampai dengan Agustus tahun ini. Hingga 26 Juni baru
Juta masyarakat Indonesia yang telah mendapat vaksinasi lengkap dua dosis. Presiden
Joko Widodo menargetkan pemerintah akan memvaksin 1 juta orang per hari pada Agustus mendatang.
Putri Demes, Probokus Hartoyo, Jakarta.